Hari ini pimpinan DPR membahas surat penggantian Fahri Hamzah sebagai Wakil Ketua DPR dari fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Namun Fahri yakin pimpinan Dewan tidak akan memproses surat tersebut karena gugatannya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan masih bergulir.
Semua proses yang sedang digugat di pengadilan tidak bisa diteruskan karena ini menyangkut kepemimpinan lembaga negara yang penting.
Mungkin Tuan Sohibul Iman perlu membaca undang-undang dengan baik.
Kebetulan saya adalah pimpinan Pansus Undang-Undang MD3.
Jadi perdebatannya, teks naskah perdebatannya pun saya hafal dari undang-undang ini.